Mencegah pencemaran sungai akibat limbah hewan kurban saat Idul Adha.
Kamis siang Dinas Lingkungan Hidup Kota Surabaya.
Menerjunkan tim patroli sungai menggunakan perahu karet.
Para petugas mensosialisasikan larangan mencuci limbah hewan kurban.
Atau limbah organ dalam hewan kurban di sungai.
Patroli sungai dilakukan di sepanjang Sungai Kalimas.
Mulai dari Jalan Ngagel hingga Jembatan Petekan, Kota Surabaya.
Sepanjang penyisiran, petugas patroli menemukan banyak warga.
Yang masih mencuci limbah hewan kurban di sungai.
Petugas langsung mendatangi warga sembari mensosialisasikan.
Agar tidak mencuci limbah hewan kurban di sungai dan membagikan karung pembuangan.
Larangan mencuci limbah hewan kurban atau rumen di sungai dilakukan.
Untuk menjaga estetika sungai sebagai kawasan wisata dari bau dan kotoran.
Selain itu juga untuk menjaga bahaya dari penyakit yang disebabkan oleh hewan kurban.
Kenapa saya memilih yang di Kalimas ini?
Karena Kalimas ini adalah kawasan wisata.
Kawasan wisata itu artinya estetika dari sungai ini harus dijaga.
Satu dari bau, dua juga dari penampakan sungai sendiri. Itu.
Karena khawatir kalau kotorannya itu kalau sapinya sehat nggak masalah.
Tapi kalau pas sapinya berpenyakit itu yang bahaya.
Sebelumnya Pemkot Surabaya telah melakukan sosialisasi melalui kelurahan dan kecamatan.
Agar pemotongan hewan.
Kurban dilakukan di rumah potong hewan.
Jika tidak dilakukan di RPH, diharapkan limbah hewan kurban atau rumen tidak dibuang di sungai.
Surat edaran sudah diedarkan sejak 17 Juni 2023 lalu.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.